Ya, berkaitan dengan masuknya varian Omicron ke Indonesia, Presiden Joko Widodo menyebut hingga saat ini dari hasil penelitian.
Karakter varian Omikron disebut belum sampai tahap membahayakan nyawa pasien yang terpapar, terutama pasien yang sudah menerima vaksin COVID-19.
Dirinya meminta masyarakat yang belum lengkap menerima vaksin, termasuk yang sama sekali belum disuntik vaksin, agar segera mendatangi tempat pelayanan vaksinasi COVID-19 terdekat.
Ini memang tak terelakkan karena salah satu karakter varian ini adalah penularannya sangat cepat.
Sekarang yang harus kita lakukan adalah bersama-sama berupaya sekuat tenaga agar varian Omikron tidak meluas di tanah air.
Jangan sampai terjadi penularan lokal.
Kita harus berupaya menjaga

Kita pertahankan jumlah kasus aktif agar tetap rendah.
Tingkat penularan kita awasi agar bertahan di bawah 1.
Jangan sampai itu melonjak lagi.
Waspada penting, tapi jangan perkembangan ini membuat kita panik.
Sejauh ini varian Omicron belum menunjukkan karakter yang membahayakan nyawa pasien.
Terutama pasien-pasien yang sudah mendapatkan vaksin.
Oleh sebab itu, saya meminta semua warga yang belum mendapatkan dua kali vaksin.
Apalagi yang sama sekali belum divaksin, segeralah mendatangi fasilitas-fasilitas kesehatan untuk mendapatkan vaksin.
Meski situasi di dalam negeri sudah mendekati normal.
Saudara-saudara semuanya, jangan kendor.
Menerapkan protokol kesehatan, tetap memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan.
Dan untuk pemerintah daerah, saya minta agar testing dan tracing kontak erat digencarkan lagi, ditingkatkan lagi.
Terakhir, saya minta seluruh warga maupun pejabat negara untuk menahan diri tidak bepergian ke luar negeri.
Paling tidak sampai situasi.